Keputusan Presiden Amerika Serikat yang akan memindahkan kedutaan besar mereka dari Tel Aviv ke Yerusalem.
Menuai kecaman dari sejumlah masyarakat Indonesia.
Protes dituangkan dalam aksi bela Palestina di lapangan Monas pada Jumat pagi ini.
Iring-iringan massa mulai menyemut masuk lapangan Monas setelah sebelumnya mereka sholat subuh berjamaah di Masjid Istiqlal.
Tidak sedikit di antaranya yang menggunakan atribut seperti syal dan membawa bendera Palestina.
Aksi yang digagas oleh Koalisi Indonesia Bela Baitul Maqdis ini berlangsung sampai dengan pukul 1 siang nanti.
Dan terkini dari pantauan aksi 11.5 kita bergabung langsung dengan koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Monas, Jakarta.
Dika, bisa Anda sampaikan saat ini apa kemudian aktivitas dari massa yang berkumpul di Monas?
Dan siapa saja tokoh-tokoh yang hadir di sana? Ya, selamat siang Reinhard. Saat ini di Monas tengah dilakukan pembacaan ayat suci Al-Quran, surat Al-Isra.
apa tokoh yang hadir di sana
Diperkirakan akan selesai nanti pada pukul 13 waktu Indonesia Barat atau setelah sholat Jumat bersama di kawasan Lapang Silang Monas ini. Acara berlangsung dengan sangat kondusif, damai, tidak ada friksi-friksi yang terjadi.
Dan kebersihan pun tampak masih sangat terjaga di lapangan Monas ini.
Aksi sendiri seperti yang kita tahu ini sudah berlangsung bahkan sejak pukul 4 pagi.
Diawali dengan sholat subuh berjamaah di Masjid Istiqlal.
Kemudian masa berjalan kaki ke lapangan Monas dan tak hanya itu, masa dari luar daerah.
Seperti dari Jawa Barat, Jawa Tengah ataupun juga Jawa Timur yang terlihat.
Dari atribut yang mereka.
Kenakan ataupun juga dari bus yang mereka kendarai.
Juga datang dari sejumlah titik di Jakarta untuk masuk ke lapangan Monas.
Pihak keamanan dari Polda Metro Jaya dan juga dari TNI.
Menyiagakan sebanyak 35.000 personil gabungan dari TNI Polri.
Tadi saya mewawancari Kapolda Metro Jaya Irjen Idam Aziz.
Yang menyatakan bahwa pihaknya melakukan pengamanan-pengamanan baik di lapangan Monas.
Maupun juga di Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Tadi saya bertanya.
Apakah masa nanti juga akan melakukan aksi di depan Kedubes Amerika Serikat?
Yang saat ini tutup, aksesnya juga ditutup.
Jalan Medan Merdeka Selatan juga ditutup.
Tetapi Kapolda Metro Jaya memastikan bahwa setelah dirinya berkoordinasi dengan pihak panitia.
Hanya akan ada perwakilan-perwakilan saja dari massa yang akan menyampaikan aspirasi mereka.
Ke Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Kecaman terus digaungkan oleh massa yang ada di lapangan Monas ini karena menilai Presiden Donald Trump.
Melanggar sendiri perjanjian atau juga resolusi damai yang
Sudah digulirkan sejak tahun 1960-an sampai 2017 lalu lewat KTT Paris. Sebelumnya ada resolusi 242, lalu juga ada perjanjian di Oslo tahun 1900.
Yang mana Amerika sendiri sebenarnya juga berperan dalam upaya damai.
Tetapi dengan adanya klaim dari Presiden Donald Trump.
Maka upaya tersebut hampir menjadi sia-sia.
Yerusalem, status Yerusalem seharusnya di.
Bahas dalam perjanjian damai yang sampai saat ini pun masih belum kunjung terjadi.
Data dari Civic Coalition of Yerusalem menyebutkan bahwa populasi di Yerusalem sendiri saat ini berjumlah 800 orang.
Dalam bahasa Arab disebut juga Al-Quds.
Di Al-Quds, 500 orang di antaranya adalah warga negara Israel dan 324 sisanya adalah warga negara Palestina.
jumlah itu jauh berkurang jika dibandingkan dengan tahun seribu sembilan ratus enam puluh tujuh
Jika dibandingkan dengan tahun itu, jumlahnya kini hanya tinggal 37% saja.
Reinhardt, dan kita masih akan terus menunggu seperti apa jalannya aksi nanti sampai selesai pada pukul 13 waktu Indonesia Barat nanti.
Dan seperti apa nanti juga pengamanan-pengamanan ini akan dilakukan baik di jalan.
Beberapa akses jalan juga sudah ditutup seperti di Medan Merdeka Selatan seperti yang saya akan sampaikan tadi.
Juga sudah ditutup dan sampai kapan akan kembali dibuka.
Kita masih akan terus menunggu.
Jalannya aksi ini sampai selesai nanti, Reinhardt.
Baik, aksi masih berlangsung dan sejauh ini masih kondusif di sana ya.
Terima kasih Mardika Utama, koresponden CNN Indonesia.